Ini bicara tentang Natal dan tentu juga biasanya kan tidak lepas ya setiap hari raya itu dengan unsur pengamanan.
Nah, pengamanan ibadah Natal juga melibatkan sejumlah organisasi Islam.
Ini pemandangan yang saya pikir sangat sangat indah sekali dilihat ya.
Toleransi antar beragama bisa berlangsung bahkan di hari raya seperti ini.
Di Jakarta misalnya pemirsa, ada 750 anggota Gerakan Pemuda Ansor dikerahkan untuk membantu pengamanan di sejumlah gereja.
Sedangkan di Jayapura, anggota Himpunan Mahasiswa Islam juga ikut mengamankan ibadah misa malam Natal.
Dalam perayaan Natal tahun ini, Gerakan Pemuda Ansor menunjuk 750 anggotanya untuk menjaga perayaan Natal di seluruh Jakarta.
Di Gereja Katedral ada 50 anggota GP Ansor yang ikut membantu menjaga keamanan hingga perayaan Natal hari ini.
Penjagaan gereja selama hari Natal adalah kegiatan tahunan organisasi yang berafiliasi dengan Nahdlatul Ulama ini.
Hal tersebut merupakan bentuk toleransi dan komitmen menjaga negara kesatuan Republik Indonesia.
Selain anggota Gerakan Pemuda Ansor,
Lebih dari 50 pemuda muslim yang tergabung dalam Himpunan Mahasiswa Islam juga turut mengamankan ibadah misa malam Natal di Jayapura, Papua.
Di setiap gereja, HMI menempatkan kadernya 5 hingga 6 orang.
Pengamanan dilakukan di depan gereja.
Selain pada malam Natal, kader HMI ini juga melakukan pengamanan ibadah Natal hari ini.
Kegiatan pengamanan ini sebagai upaya menjaga toleransi antar umat beragama di Papua.
Nah, gitu kan senang kita ngelihatnya ya.
Jadi apa namanya saling berbagi apa ya bisa dibilang berbagi kebahagiaan antar umat beragama.
Dan itu yang membuat Indonesia sejauh ini dikenal ya toleransi antar umat beragamanya.
Betul, Bhinneka Tunggal Ika.
Jangan pernah dilupakan soal itu.
Jadi jangan ada lagi nih unsur-unsur SARA yang kemudian mengemuka dan membuat sensitif.
Nah pemirsa, untuk mengetahui bagaimana suasana jalannya Misa Natal pagi ini di Gereja Katedral Jakarta, sudah ada
Koresponden CNN Indonesia, Mahardika Utama.
Jadi bagaimana nih jalannya Misa Natal?
Ya, selamat pagi Daniar dan Prabu. Rasanya takkan berakhir.
Saat ini misa pertama sudah berlangsung sejak pukul 7 pagi tadi.
Misa Ekaristi ini tengah dipimpin.
Oleh Romo Yohanes Mariono yang saat ini tengah memimpin khotbah misa pertama.
Dan seperti yang bisa Anda saksikan di belakang saya saat ini,
Jemaat Gereja Katedral Umat Katolik Jakarta sudah cukup banyak yang datang memenuhi Gereja Katedral.
Merupakan salah satu gereja tertua di Jakarta.
Ini adalah bagian luar dari gereja katedral yang juga sudah tampak sangat penuh.
Itu artinya di bagian dalam yang disediakan 800 kursi di dalam sudah juga terisi penuh.
Pihak Gereja Katedral sendiri menyiapkan 4.400 kursi untuk setiap kali misa.
Yang rencananya hari ini akan ada 4 kali misa.
Selain misa pada pukul 7 pagi ini, nanti pada pukul 9 pagi Prabu dan Daniar akan ada misa pontifikal.
Yang akan dipimpin oleh Monsinyur Ignatius Suharyo yang juga merupakan Uskup Agung Jakarta.
Dan pada pukul 11 ini juga cukup menarik yaitu misa keluarga yang akan diikuti oleh anak-anak dan juga remaja. Tuntun dan dampingilah mereka selalu agar menjadi teladan.
Yang tentu nanti pesan-pesan Natal yang akan disampaikan.
Juga akan menyesuaikan dengan usia dari jemaat gereja katedral yang hadir.
Dan misa terakhir yang nanti juga akan dilakukan adalah pada pukul 17 waktu Indonesia Barat. Bapa yang baik, Putramu
Mengingat akan cukup banyak jemaat gereja katedral yang melakukan misa Natal hari ini.
Tentu pengamanan menjadi aspek yang sangat penting.
Kita tahu bahwa malam hari tadi Kapolri bersama Panglima TNI dan juga sejumlah pejabat tinggi negara sudah hadir.
Dan Kapolri memastikan bahwa sampai saat ini kondisi keamanan di katedral.
Ataupun di gereja lainnya dan juga di seluruh Indonesia masih kondusif dan belum ada ancaman-ancaman yang cukup berarti.
Kita tentu berharap ini akan terus berlangsung sampai misa Natal ini selesai.
Dan kalau kita bicara tentang pengamanan di gereja katedral sendiri,
Ada 106 personil gabungan dari TNI dan juga Polri yang melakukan sterilisasi ataupun juga pengamanan.
Baik di dalam maupun juga di luar.
Tadi pada pagi hari pada pukul 6.30 pagi tadi juga tim Gegana.
Sudah melakukan sterilisasi dan juga penyisiran di seluruh area gereja katedral.
Untuk memastikan kembali bahwa situasi di gereja katedral ini cukup aman.
Dan bagi Anda umat Katolik Jakarta yang akan menjadi jemaat di Gereja Katedral,
Yang akan mengikuti misa nanti, Anda bisa memarkirkan kendaraan Anda di pelataran parkir Masjid Istiqlal.
Ini merupakan kebiasaan atau tradisi yang sudah berlangsung sejak cukup lama.
Selaras dengan tema yang di.
Diangkat di Misa Natal Gereja Katedral ini adalah mengangkat tema kebinekaan.
Yang artinya mengusung banyak perbedaan dan apa yang diperlihatkan di Masjid Istiqlal.
Ataupun juga pengamanan yang juga bahkan dilakukan oleh Banser dari GPN.
Ataupun juga Nahdlatul Ulama sejak tadi malam.
Ini menunjukkan toleransi di Jakarta sudah hidup sejak lama.
Dan itu terus terjaga sampai hari ini.
Nah, Prabu dan Daniar, yang menarik.
Tema Natal di Gereja Katedral ini tentu seperti yang saya katakan tadi adalah kebinekaan.
Dan ini juga selaras.
Dengan dekorasi yang ditampilkan di Gereja Katedral.
Mulai dari gua, kandang, pohon Natal, bintang, dan sejumlah ornamen lainnya dibalut.
Dengan ornamen-ornamen yang berbau tradisional Indonesia.
Yaitu berbau rotan dan juga dengan menggunakan bambu sehingga.
Kesan tradisional ataupun juga kebinekaan dan nasionalisme Indonesia.
Tampak sekali pada tema Natal.
Di Katedral tahun 2017 ini.
Prabu Daniar, kembali ke Anda.
Oke, menarik ya, Mahardika.
Maksudnya melihat itu tadi ya.
Tentang toleransi yang tadi juga sempat disampaikan oleh Mahardika.
Yang apa namanya sudah menjadi warna, menjadi ciri dari kota Jakarta.
Dan bukan saja Jakarta, tapi juga Indonesia sebetulnya ya.
Tentang toleransi antarumat beragama ini.